Dan sementara itu bakal calon gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengaku belum melakukan komunikasi politik dengan Tri Rismaharini.
Ya, meskipun sudah banyak dukung ataupun banyak pendukungnya yang menaruh harapan agar mereka berpasangan.
Sandiaga Uno menyampaikan hal itu saat menghadiri acara Halal Bihalal pengemudi ojek online di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Dan komunikasi politik terus dilakukan oleh Partai Gerindra yang mengusungnya menjadi calon gubernur DKI Jakarta.
Saat ini dukungan baru ditangani dari PKS.
Kehadiran Tri Rismaharini di Jakarta dianggap bisa menguntungkan masyarakat Jakarta dengan makin banyaknya pilihan.
Sandiaga mengatakan bahwa sejauh ini komunikasi politik ditangani partai, bukan oleh dirinya.
Dan kebetulan saya juga melihat bahwa komunikasi dengan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, PDI Perjuangan itu sangat hangat.
Jadi tentunya kita berharap banyak bahwa semakin hari semakin meningkat dukungan terhadap koalisi yang dekat.